Direktorat Jenderal Pajak DJP mengecam kasus penganiayaan yang diduga melibatkan anak seorang
Pegawai Ditjen Pajak. Rafael Alun Trisambodo merupakan Kepala Bagian Umum Kanwil DJP Jakarta.
Selatan II. Dalam penelusuran laporan kekayaan Rafael Alun di situs eLHKPN, harta Rafael Alun.
Trisambodo tercatat sebesar 56 miliar rupiah yang dilaporkan 31 Desember 2021. Ternyata ada aset
Lainnya seperti motor Harley Davidson dan Jeep Rubicon yang tidak tertera dalam laporan harta. Buka kapnya.
Kekayaan, tapi dipamerkan sang anak di media sosialnya. Direktorat Kepatuhan Internal dan
Transformasi Sumber Daya Aparatur atau KISDA bekerjasama dengan Inspektorat Jenderal Kemenkeu.
Tengah memanggil Rafael Alun untuk diperiksa. Gaya hidup mewah dan sikap pamer harta yang dilakukan.
Oleh pegawai Direktorat Jenderal Pajak dan keluarganya yang dapat menggerus tingkat.
Kepercayaan terhadap integritas.
Institusi dan memberi stigma negatif terhadap seluruh jajaran Direktorat Jenderal Pajak.
Juru bicara Kementerian Keuangan Yustinus Prastowo menyatakan sikap pamer harta dari jajaran Kemenkeu
Menimbulkan erosi kepercayaan terhadap Kementerian Keuangan. Untuk itu, kami juga sudah punya mekanisme.
Pengawasan melalui pelaporan LHKPN dan juga ALPA yang akan menjadi mekanisme.
Pengawasan dan monitoring kekayaan dari para pegawai. Saat ini, untuk meneguhkan integritas,
Kami sedang melakukan proses pemanggilan kepada yang bersangkutan untuk diperiksa. Tentu.
Hasilnya nanti akan diinformasikan sesuai dengan hasil pemeriksaan. Direktorat Jenderal Pajak.
Berjanji akan menindaklanjuti setiap pelanggaran yang dilakukan pegawai Ditjen Pajak yang jumlahnya
Mencapai 45 ribu orang. Desi Aritonang, Maria Oktober, Jakarta.